Dan berikut adalah tren pertumbuhan ekonomi Indonesia dalam 5 kuartal terakhir.
Kita lihat bagaimana tren grafis dari pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Kita lihat ini adalah tren dari kuartal pertama 2015.
Jadi kita bisa membaca secara year on year juga.
Kita lihat sepanjang tahun 2015 kita rata-rata tumbuh sekitar 4 persenan.
Namun yang menarik adalah pada kuartal keempat 2000.
Kita berhasil mematahkan proyeksi mayoritas ekonom yang memprediksi bahwa Indonesia hanya mampu tumbuh sekitar level 4 persenan.
Kita melesat 5,04% dan kita lihat pada ini jauh lebih tinggi dibandingkan 3 kuartal sebelumnya pada 2015.
Namun ternyata pada kuartal pertama tahun 2016 kita hanya mampu tumbuh 4,92%.
Ini lebih rendah secara kuartalan dibandingkan kuartal keempat ataupun kuartal terakhir tahun lalu.
Namun bila dibandingkan secara tahunan pada kuartal pertama 2015.
Kita lihat angka ini jauh lebih baik.
Persen tidak begitu buruk meskipun ini masih berada di bawah estimasi para ekonom.